Ya, kami awali dengan informasi dari Makassar.
Seorang ayah di Makassar menganiaya anak kandungnya yang berusia 5 tahun hingga tewas.
Korban diduga tewas karena hantaman benda tumpul.
Belum diketahui apa motif pembunuhan kali ini.
Warga Kelurahan Kapasa, Kecamatan Tamalanrea, Jalan Batu-Batu dikejutkan kabar kematian Ali.
Anak usia 5 tahun ini diduga dianiaya ayah kandung.
Korban mengalami luka di bagian kepala dan beberapa luka di sekujur tubuh.
Salmawati, ibu kandung korban, mengaku tidak mengetahui motif penganiayaan ini.
Namun ia mengaku suaminya mengalami gangguan jiwa belakangan ini.
Ali, anak kedua dari dua bersaudara, tinggal bersama ayahnya setelah orang tuanya bercerai.
Polisi yang menangani perkara ini berencana memeriksa psikologi ayah Ali.
Mengenai motif kami sementara mendalami, sementara kami mendalami karena.
Melakukan pemeriksaan terhadap beberapa.
Katanya ini sudah Ada pemeriksaan kejiwaan bagi pelaku. Kami akan lakukan nanti pemeriksaan kejiwaan karena menurut informasi dari TKP bahwa.
Pelaku atau tersangka pernah dirawat di rumah sakit jiwa. Namun.
Polisi menemukan sejumlah barang bukti berupa tabung gas LPG ukuran 3 kg serta balok kayu.
Ibnu Munsir, Makassar.